Aku akan memberikan hawa murniku.
Ayahanda, aku tidak mati, Ayahanda. Aku ada di sini. Tidak mungkin Raden Kian Santang meninggal. Astagfirullahaladzim. Nimas, aku